Baik, untuk mengetahui seberapa jauh kasus ini kita sudah tersambung via telepon dengan Kombes Pol Trunoyudo Wisnu Andiko, Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Pak, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Oke, Pak Truno, kalau melihat kasus skema Ponzi ini yang baru diketahui ketika terbongkarnya dari aplikasi Mimiles, kemudian sampai saat ini pemeriksaannya sudah sampai mana, Pak?
Baik, perlu kami jelaskan terlebih dahulu, Mbak. Untuk Polda Jawa Timur dalam hal ini adalah penyidik dari Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jatim, ya.
Kami sudah melakukan rangkaian semua proses penyidikan dengan menetapkan tersangka 4 orang.
Untuk perkembangan ya, tentunya konstruksi hukum dalam dugaan tindak pidana PT Kam Kam ini sudah didapat oleh penyidik.
Artinya melalui mekanisme secara profesional dan prosedur.
Kemudian terhadap kesaksian-kesaksian, ya, kita juga memanggil beberapa nama yang terkait dengan public figure.
Tentunya sekira pagi ini, yaitu pukul 9, tadi saudari ED yang telah kita layangkan surat panggilan pada sekira tanggal 8 Januari yang lalu.
Sudah memenuhi panggilan kita dan saat ini masih berproses untuk pengambilan keterangan oleh penyidik.
Tentu ini adalah berdasarkan kebutuhan dari penyidik.
Kemudian sebagaimana juga disampaikan Bapak Kapolda Jawa Timur dalam hal ini adalah Irjen Pol Luki Hermawan menyampaikan.
Kita akan secara transparan ya memberikan semua informasi segala perkembangannya terkait dengan aplikasi Mimiles ini yang melibatkan korban, dalam hal ini member ya, member 264 ribu hampir kurang lebih.
Dan kemudian sudah melibatkan korban yang melapor.
Melalui baik online maupun melalui offline yang melalui sentra pelayanan kepolisian terpadu di Polda Jatim Jalan Ahmad Yani Surabaya.
Ini sudah mencapai 41 dan secara online 264, berkisar sekitar 20, minimal 20 juta sampai dengan ada baru saja dari saudara kita dari Lampung.
Ini melaporkan senilai hampir sudah 900 juta.
Maka perkembangannya perlu diketahui.
Kesaksian adalah di mana status saksi ini adalah orang yang mengetahui.
Melihat dan merasakan, mendengar langsung ya bagaimana metode ataupun operasional daripada PT Kam Kam ini.
Sehingga konstruksinya yang sudah didapat ini kita lengkapi.
Guna melihat peran-peran dari beberapa orang yang memang dari petunjuk awal yang diketahui dari media sosial yang ada.
Ini kan menjadi petunjuk.
Maka petunjuk ini kita kembangkan menjadi bagaimana dikuatkan dengan alat bukti lainnya.
Di antaranya kita melakukan.
Proses pemeriksaan terhadap saudari ED.
Oke, selain Saudari Ede ada beberapa nama lain yang juga terlibat.
Bahkan Polda Jatim sudah melayangkan panggilan terhadap ada artis Elo, kemudian Aji Notonegoro, ada juga Judika.
Ini mereka sesuai dengan keterangan dari Ede mungkin.
Apakah ada sangkut pautnya sebagai member dalam investasi bodong ini atau memang endorser, Pak Truno?
Ya, jadi ada beberapa peran yang perlu kita dalami dalam proses penyidikan oleh penyidik.
Di mana peran-peran ini.
Ada yang endorse, apakah juga bagian member.
Tentu melalui, sekali lagi saya sampaikan, penyidik prosedur dan profesional.
Mendasari adanya alat bukti.
Terkait dengan bagaimana peran dan diterimanya apa dalam bentuk barang.
Ini tentu akan dilakukan upaya-upaya paksa dalam sesuai dengan ketentuan hukum.

Kita akan lakukan penyitaan terkait dengan keterangan saudara ED ya, menerima reward dalam bentuk kendaraan roda 4.
Tentunya ini sudah berkoordinasi dengan penyidik, ya, saat ini masih di Jakarta dan sedang dalam perjalanan.
Dan ini juga untuk nanti kita dalami kendaraan tersebut termasuk surat-suratnya.
Dan kemungkinan besok akan tiba.
Dan inilah yang kita juga merupakan bagian dari pengambilan keterangan kepada saudari E.
Oke, sejauh ini Pak Truno keterangan dari, apakah sudah ada keterangan dari CEO atau pemilik dari Mimiles ini?
Kalau sejauh ini yang kita sudah tetapkan tersangka kan perannya di situ ada konsultan ya.
Yang orang dekat dari PT direktur utama PT Kemenkam ini ya.
Dari mulai awal adalah saudara KT, kemudian saudara FS, kemudian ada Dr. Eva.
Dr. Eva ini perlu kami jelaskan, Dr. Eva ini hanya nama alias.
Ternyata namanya bukan FF tapi adalah saudari ML dan juga status gelarnya bukan dokter, namun hanya orang akupunktur.
Dan kemudian juga ada tim IT-nya atau saudara PH sudah kita tetapkan tersangka.
Maka untuk secara struktural dalam operasional perusahaan PT Kam Income ini terus kita dalami, termasuk beberapa keterlibatan public figure.

Apakah itu tadi saya sampaikan ada beberapa.

Namun kita mendalaminya melalui proses penyidikan ini.
Namun yang kami perlu sampaikan di sini adalah dalam hal ini Polda Jatim melakukan proses penegakan hukum ini dalam juga mengemban fungsi dan perannya melindungi dan mengayomi.
Kenapa saya sampaikan?
Karena kita ingin meminimalisasi korban dan juga bagaimana korban supaya tidak jauh lebih dalam dalam kerugiannya.

Lebih luas masyarakat menjadi sebagai korban.
Tapi sudah ada yang melapor, Pak, dari mungkin merasa sebagai korban dari aplikasi Mimiles ini?
Tadi sudah kami sampaikan, jadi urban secara kita membuka pengaduan secara offline dan online.
Yang offline tadi melalui sentra pelayanan kepolisian terpadu ya di Polda Jatim.
Itu sudah sejumlah 41 orang.
Dengan nilainya kerugian dari mulai 20 paling terendah sampai dengan 900 juta.
Barusan saja lapor dari saudara kita dari daerah Lampung.
Ini kebanyakan di wilayah Surabaya, Jawa Timur atau seperti apa?
Sebarannya sangat banyak ya Mbak ya. Ada beberapa dari Medan, terakhir ini tadi dari Lampung.
Dari Manado, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur sendiri.
Oke, baik. Baik, kita tunggu update perkembangan dari kasus Mimiles ini.
Pak Kombes Pol Trunoyudo, terima kasih banyak sudah bergabung bersama.